Pertama, stoknya cukup, ya banyak.
Beras sudah panen, sudah hampir panen raya.
Ya, cabai, bawang juga sekarang musimnya bagus.
Beras sudah panen, sudah hampir panen raya.
Ya, cabai, bawang juga sekarang musimnya bagus.
Bahkan dari 100 ribu sekarang 35 ribu harga cabai, 40 ribu.
Bawang juga 30 ribu, jadi stoknya banyak.
Tetapi andai kata, ya, karena dari satu daerah ke daerah lain.
Lebaran itu bisa macet dan sebagainya, harganya naik.
Maka kami sudah minta pemerintah daerah untuk mempergunakan.
Bantuan cadang dana tidak terduga itu untuk subsidi transportasinya.
Jadi insya Allah selama Ramadan sampai Lebaran.